Kita beralih ke bulu tangkis nasional.
Wiranto terpilih secara aklamasi sebagai Ketua Umum Pengurus Besar Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia.
Setelah calon lainnya Gita Wirjawan memutuskan untuk mundur dari persaingan menjadi orang nomor satu di Cipayung.
Sejumlah pebulu tangkis dan mantan pebulu tangkis nasional menaruh harapan kepada pengurus yang baru.
Musyawarah nasional yang digelar selama 2 hari di Hotel Bumi, Surabaya, Jawa Timur.
Akhirnya memilih Wiranto sebagai Ketua Umum PBPBSI yang baru.
Pemilihan diikuti oleh 30 pemilik suara dari total 35 pemilik suara.
Wiranto terpilih setelah pesaingnya Gita Wirjawan mengundurkan diri pada sidang pleno keempat.
Atau pada saat proses pemilihan ketua umum.
Sebelumnya Gita Wirjawan didukung oleh 12 pengurus Provinsi PBSI se-Indonesia.
Sedangkan Wiranto mendapat dukungan dari 18 Pengprov PBSI.
Cita-cita kita kan.
Memperbanyak juara dunia untuk bulu tangkis Indonesia.
Itu goal kita kan begitu.
Bahwa yang kita mimpikan, yang kita harapkan adalah.
Akan kembali muncul juara-juara baru dari Indonesia yang merupakan juara dunia.
Usai terpilih, Wiranto sudah harus berhadapan dengan banyak pekerjaan rumah.
Dua peraih medali emas Olimpiade Susi Susanti dan Taufik Hidayat.
Mengingatkan permasalahan regenerasi pemain di tubuh pelatnas.
Mereka berharap pembinaan atlet berjalan baik dan tidak ketinggalan dari negara-negara lain.
Yang pasti mungkin terlihat bahwa regenerasi ya pemain muda.
Jadi antara generasi pemain muda ini ya.
Kedua, untuk bisa naik ke atas ini agak sedikit tertinggal dibanding negara-negara lain.
Ini yang harus dicermati, khususnya juga mungkin untuk tunggal putra dan tunggal putri.
Enggak hanya dari pengurus, dari semua mungkin ya. Dari
Pelatih, dari pemain harus bisa upgrade lah.
Harus kita juga jangan kita melihat bulu tangkis dalam aja.
Tapi kita juga harus melihat ke depan juga negara lain perkembangannya majunya seperti apa.
Sementara itu, peraih medali emas Olimpiade Rio,
Tontowi Ahmad dan Liliana Nasir juga berharap kepengurusan yang baru bisa melanjutkan kebijakan-kebijakan yang baik.
Kita pasti akan berterima kasih ya kepada kepengurusan sebelumnya.
Misalnya Pak Gita bersama jajarannya.
Pasti banyak terobosan-terobosan baru juga dari beliau.
Contohnya dari apa ya, kesejahteraan atlet juga sangat dipikirkan.
Sehingga mungkin itu salah satu motivasi juga buat atlet untuk berprestasi dan terbukti di Olimpiade ini.
Mudah-mudahan untuk pengurus selanjutnya bisa lebih baik lagi pastinya harapan dari kita atlet.
Wiranto akan memimpin PB PBSI untuk masa jabatan 2016-2020. Galih Apriansyah, CNN Indonesia.